Kereta api pengangkut bahan bakar minyak Pertamina anjlok di Mojokerto, Jawa Timur.
Akibatnya jadwal keberangkatan kereta api berbagai jurusan dari Surabaya maupun sebaliknya molor hingga berjam-jam.
Salah satu gerbong dari 20 rangkaian gerbong kereta api pengangkut BBM Pertamina.
Mengalami anjlok di perlintasan kereta api Mojokerto Kamis pagi.
Sebelumnya kereta api ini berangkat dari Stasiun Madiun menuju Surabaya.
Petugas PT Kereta Api Daops 8 Surabaya terus berusaha mengevakuasi gerbong yang anjlok.
Gerbong ditarik ke stasiun Mojokerto, 3 gerbong lainnya ditarik ke stasiun Tarik Sidoarjo.
Peristiwa ini menyebabkan jadwal keberangkatan kereta api dari arah Surabaya maupun sebaliknya molor hingga berjam-jam.
Ratusan penumpang kereta api terlantar di Stasiun Mojokerto.
Bahkan seluruh penumpang kereta api baik jarak jauh maupun jarak dekat yang menuju Surabaya.
Diturunkan di Stasiun Mojokerto dan beralih ke angkutan lainnya.

Ya tunggu aja, tunggu sampai kereta.
Datang, dibatalkan aja, balik pulang aja. Gitu ya.
Ya, ya pasti kecewa lah, Pak. Berangkatnya tadi kalau di tiket sih jam 8.20. Infonya mendadak, ada dapat info memang ada kereta pagi. Oke, Ya jangan sampai sih kalau misalnya hal yang harus kita tunggu ternyata akhirnya harus kita undur sampai dengan hari besok. Soalnya nggak apa-apa sih kalau misalnya tadi kan memang ada rencana buat mau.
Sementara itu setelah 6 jam proses evakuasi, akhirnya gerbong kereta api BBM yang anjlok berhasil dievakuasi.
Hingga saat ini belum diketahui pasti penyebab anjloknya gerbong kereta api BBM tersebut.